Ratu Dangdut Elvi Sukaesih memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya untuk menjalani pemeriksaan.
Elvi Sukaesih diperiksa sebagai saksi atas tertangkapnya putra dan putrinya karena menyalahgunakan narkoba jenis sabu.
Elvi Sukaesih tiba di gedung Ditres Narkoba Polda Metro Jaya pada Senin siang.
Elvi didampingi putrinya Fitria Sukaesih dan kuasa hukumnya Zeki Alatas.
Elvi Sukaesih tidak banyak berkomentar mengenai agenda pemeriksaan dirinya.
Fitria Sukaesih sempat berkata ibunya siap menjalani pemeriksaan dan minta didoakan.
Ini adalah pemeriksaan pertama Elvi Sukaesih sebagai saksi.
Menurut Direktur Narkoba Polda Metro Jaya, Kombes Suwondo Nainggolan,
Pemeriksaan Elvi untuk menggali sejauh mana Elvi mengetahui perbuatan anak-anaknya.
Anak Elvi Sukaesih, Dua Wia Shehan, Ali Zainal Abidin,
Serta menantunya Chauri Gita dan kekasih Dawiya Muhammad.
Digerebek Ditres Narkoba Polda Metro Jaya pada 16 Februari 2018.

Selain Ali, mereka tertangkap saat mengonsumsi sabu bersama di kamar Dawiyah.
Barang bukti sabu seberat 1,32 gram diamankan polisi saat penggerebekan dari Dawiya dan Muhammad.